Kaki lima mah emang gini. Gimana kalau kita sewa kios aja? Uangnya.
Murah aja. Lebih bagus kalau memang adanya di kawasan.
Kawasan tempat jual barang.
Atau murah, tetap butuh uang buat sewa. Kita cek dulu aja, tempatnya ada apa enggak.
Mau ke mana? Mau ngecek Saeb. Ayo, saya antar. Halo. Halo.
Saya mau jualan. Iya. Terima kasih ya. Ya, sama-sama. Yuk. Iya. Ada apa? Gak ada apa-apa. Kayaknya bahagia. Emangnya kelihatan? Saya kayaknya jadi rujuk.
Saeb udah gak nyopet lagi.
Terus dia punya niat baik buat rujuk.
Saya udah mau rujuk.
Masa nggak ngerti?
Sendal aja ada pasangannya.
Masa kamu enggak?
Udah ada atau masih proses?
Capek gagal melulu.
Aku punya usaha sekarang.
Jual beli barang bekas.
Join sama orang yang dulu tempat aku jual barang.
Kapan-kapan aku mampir.
Putri sekarang jadi tukang loak.
Temennya Ajeng, kebetulan aku kenal juga.
Kamu gak usah nengok aku.
Lapak aku dibubarin Trantib.
Jualan yang lewat online gimana? Tambah rame?
Iya, ada peningkatan terus. Alhamdulillah.
Terus ini jadinya gimana?
Gak tahu nasib kaki lima mah emang gini.
Uangnya dari mana?
Kios yang murah aja.
Lebih bagus kalau memang adanya di kawasan tempat jual barang bekas.
Atau murah, tetap butuh uang buat sewa.
Kita cek dulu aja tempatnya ada apa enggak.
Kalau ada, kita tanya berapa sewanya.
Aku ada tabungan. Aku yakin pasti kurang.
Tapi aku bisa pinjam sama orang rumah.
Pasti dikasih kalau buat usaha.
Nah, itu oke pisan, hayu.
Ayo ke mana?
Kita simpen dulu ini semua. Terus kita cari tempat buat disewa.
Aku mau bilang terima kasih buat semua teman-teman.
Aduh, pasti Jahra.
Gak usah diangkat.
Jahat kenapa? Kenapa nggak ngucapin selamat?
Aku ulang tahun tahu.
Aku nggak tahu. Kan barusan udah aku kasih tahu.
Ya udah, jawab salam aku dulu.
Tadi aku bilang assalamualaikum.
Selamat ulang tahun ya.
Iya, terima kasih.
Mau nraktir aku nggak?
Zahra ulang tahun.
Dia mau naktir aku.
Katanya sumpah demi Allah.
Kalau demi Allah berarti dia nggak bohong.
Aku mah tetap gak percaya.
Ya udah, kalau mau nraktir disuruh ke sini aja.
Aku lagi sama Yanti.
Sama yang lain juga.
Zahra lagi ke sini.
Kita disuruh pesan makan.
Sekalian pesen buat dia.
Dia minta dipesenin steak.
Dia kan udah bilang sumpah demi Allah.
Kita pesen aja.
Kok baru segini?
Hari ini sepi.
Eh, ketemu lagi.
Gak mau ke mana mana.
Gak mau ke mana mana kok naik angkot.
Maksudnya mau main aja.
Jualan itu ada ramenya, ada sepinya.
Nyopet juga gitu, ya kan?
Kita makan yang bayar Zahra.
Ya, kamu udah OTW ke sini?
Udah, tapi aku barusan ditelepon mama aku.
Disuruh pulang sekarang.
Zahra gak jadi ke sini.
Kita udah pesen makanan banyak.
Tukang cilok yang asli ke mana?
Saya tukang cilok yang palsu.
Kok bumbunya sedikit?
Kan ciloknya juga sedikit.
Yaudah, ciloknya tambahin juga.
Berarti nanti uangnya ditambah juga dong.